Lagi pengen ngopi? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Kamu diantar naik motor sama laki-laki itu. Ngerti kamu? Motor butut aja pakai dibanggain. Bapak kok ngomongnya kayak gitu sih, Pak? Bapak kan harusnya senang, anaknya dianterin pulang. Udah selamat, cepet lagi. Oh, kamu udah pinter ya? Hah? Udah pinter kamu ngejawab. Kalau orang tua ngasih tahu.
Mas Badar, silakan masuk, silakan.
Emang mau masuk? Masa calon mantu mau di luar?
Sudah, kamu tunggu di luar aja.
Ada perlu apa ini, Mas?
Saya mau segera menikah dengan Upi.
Maaf nih Mas Badar, saya harus bicara dulu sama Upi dan ibunya.
Sebab mereka belum tahu.
Mereka belum tahu.
Aduh, Bapak ini gimana sih?
Semestinya mereka itu sudah tahu.
Saya ini sudah mempersiapkan acara pernikahan.
Pokoknya Papa harus segera kasih tahu sama dia.
Kita sudah mempersiapkan acara pernikahannya.
Pesta pernikahannya harus segera dilaksanakan.
Dan satu lagi.
Upi sudah punya pacar belum?
Upi mana berani, Mas, punya pacar.
Laki-laki yang bersama Upi.
Itu sih teman kerjaannya, Mas.
Bukan pacarnya itu.
Ya sudah, berarti aman.
Mas. Terima kasih, Mas.
Ya sudah kalau begitu.
Saya permisi dulu.
Ya, mari Pak.
Terima kasih, Mas Badar.
Makasih ya.
Iya, terima kasih Mas Badar.
Nikahkan Badar sama Upi. Puas kamu?
pada royal holiday pada bahu sakit
Kayak gitu. Aki-aki juga.
Pokoknya ibu nggak setuju.
Yang minta pendapat ibu itu siapa?
Bapak mengorbankan anaknya sendiri.
Hanya demi uang.
Eh, saya sebagai kepala keluarga.
Punya banyak hak di rumah ini.
Kalau kamu nggak setuju dan nggak suka.
Silakan kamu meninggalkan rumah ini.
Bapak nggak suka ya sama aku?
Mungkin Bapak lagi capek.
Kamu pulang ya sekarang ya.
Kalau gitu aku langsung pulang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada kok, Pak.
Tapi kan daripada buang-buang uang buat naik angkot.
Sama ngejar-ngejar angkot.
Mendingan naik motor.
Ada yang nganterin lagi.
Eh, Upi, denger ya.
Bapak nggak mau lagi ngeliat kamu.
Diantar naik motor sama laki-laki itu.
Motor butut aja.
Bapak kan harusnya senang.
Anaknya dianterin pulang.
Udah selamat, cepat lagi.
Oh, kamu udah pinter ya?
Udah pinter kamu ngejawab.
Kalau orang tua ngasih tahu.
Enak saja kamu.
Yang namanya anak kalau mau keluar.
Harus ngomong dulu sama orang tuanya.
Kalau sudah diizinkan baru boleh siap-siap.
Hah? Belum diizinin udah pede aja kamu ganti baju.
Sampai wangi tujuh rupa.
Lagian kalau Upi lama-lama di rumah.
Sekali Bapak bilang nggak boleh, nggak
Ubi mau nonton.
Boleh ya, Mbok.
Kamu mau ngajak pergi Upi?
Dan sebaiknya kamu jangan mendekati Opi lagi.
Karena Upi sudah punya calon suami.
Dan saya sudah menjodohkan Opi.
Dengan laki-laki yang lebih kaya.
Dan lebih mapan.
Dan bukan laki-laki kere seperti kamu.
Dan sebaiknya sekarang kamu pergi.
Karena saya tidak pernah merestui hubungan kalian.
Pergi, pergi, pergi.
Bapak keterlaluan.
Dan kamu jangan coba-coba mendekati laki-laki itu.
Karena Bapak sudah menjodohkan kamu.
Dengan laki-laki yang lebih baik dan lebih mapan.
Upi nggak mau dijodohin, Pak.
Obrigadu.
Itu anaknya bapak.
Sendiri.
Kalau
Saya kan sudah bilang kamu nggak boleh ngedeketin si Upi karena dia sudah punya calon suami, ngerti?
Saya ngerti, Pak. Saya cuma jemput Upi itu sebagai teman. Saya juga tiap hari lewat.
Bapak dan kita satu tujuan yang ada salahnya kalau kita bareng, Pak. Ya jelas salah dong, karena
Upi sudah jadi milik orang lain dan kamu nggak boleh lagi dekat sama Upi. Bahkan bertegur pun kamu.
Sudah nggak boleh, ngerti kamu? Hah? Atau kamu mau nantangin saya? Hah? Mau nantang saya? Enggak, Pak. Saya nggak bermaksud.
Dia pikir aku mau tergoda kali.
Ngeceng. Bapak tahu?
Bapak nggak punya perasaan.
Upi benci sama Bapak. Upi benci sama Bapak. Silakan.